Dalam pernikahan itu materi nggak.
Bukan yang penting.
Berjuang untuk selalu jadi satu.
Saya adalah istri sahnya Mas Surya.
Kamu adalah perempuan.
Yang udah bikin suami saya mengkhianati saya.
Kamu gak usah banyak drama ya.
Kamu sebenarnya udah tahu kan?
Kalau suami saya ini sudah menikah.
Dan kamu tetap kejar dia karena kamu mau uangnya.
Apa sih pernikahan kita?
Kamu selalu sibuk dengan urusan kamu sendiri.
Modeling kamu, teman-teman kamu.
Pergi lagi dengan teman-teman kamu.
Dunia malam kamu.
Bahkan untuk sekedar menatap muka suami kamu.
Kamu gak ada waktu.
Pernikahan macam apa yang kita punya?
Yang salah itu kamu.
Yang selingkuh itu kamu sama perempuan ini.
Kamu hianatin aku.
Itu hamil.
Aku yang salah, Sarah.
Aku yang salah, udah.
Aku yang salah.
Aku yang salah.
Udah, udah, ya. Aku yang salah.
Maafkan saya. Tutup.
Sarah, Sarah, Sarah, udah.
Tapi dia nggak selamat dalam proses melahirkan bayi kecil lucu itu.
Papa dan Mama Sarah akhirnya memutuskan untuk merawat si bayi mungil itu.
Dan mencintainya dengan sepenuh hati kami.
Bayi kecil itu kamu, sayang.
Tangan kecil kamu megang tangan papa erat sekali.
Seakan-akan kamu tahu ini papa kamu.
Karena ini kamu jadi mengalami banyak kesedihan dalam hidup kamu.
Meskipun papa salah, papa tahu papa salah.
Tapi Papa nggak menyesal.
Karena mama kamu orang yang luar biasa.
Dia mengajarkan ke papa.
Jadi ternyata Andin bukan anak kandungnya Mama Sarah.
Papa rasa waktu itu hubungan papa dan mama udah hancur.
Udah pasti kami akan pisah, akan cerai.
Tapi ternyata enggak.
Setiap orang harus mendapatkan kesempatan kedua.
Papa dikasih kesempatan kedua.
Untuk membuktikan rasa setiap papa sama mama.
Mama juga gitu.
Dikasih kesempatan kedua untuk kembali mencintai papa.
Dan setelah itu.
Dalam pernikahan itu materi nggak.
Bukan yang penting.
Berjuang untuk selalu jadi satu.
Yang harus selalu jadi utama.
Manusia adalah tempatnya salah.
Kita harus memberikan kesempatan kedua.
Untuk memperbaiki diri.
Untuk bisa membuktikan.
Apa yang utama?
Apa yang penting dalam hidup?
Perlu ada kesempatan kedua untuk sama sama ya.
Untuk sama-sama saling membuktikan.
Apa yang utama dalam hidup kalian.
Aku harus memberi Mas Al kesempatan lagi.
Untuk mencintai aku.
Dan kesempatan buat diriku sendiri.
Untuk bertahan di sini.
Dan aku masih punya 5 bulan lagi.
Apa gue harus memberikan Andin kesempatan kedua?
Atas semua kesalahannya membunuh Roy.
Dan apakah gue
Harus memberikan kesempatan kedua.
Buat hati gue untuk kembali mencintai Andin.
Atas kesempatan yang kamu kasih.
Maksudnya apa sih?
Kamu nih kenapa sih?
Kamu abis kepentok di mana?
Ya ampun kamu.
Eh, kita sebentar lagi mau punya cucu.
Mau punya cucu atau mau punya anak lagi?